Iya, kakak di sini deh.
Please.
Ada apa sih? Kok teriak-teriak gitu kenapa?
Mama gak kenapa-napa kan?
Aduh, kacau nih.
Jadi kebakar begini.
Ini akhir dari hidupku.
Kalau Dewi mati hari ini.
Semoga aku bisa.
Semoga aku bisa bertemu dengan Bunda.
Akhirnya sudah tidak ada lagi yang menghalangi percintaanku dengan Wisnu.
Habis kayak itu. Habis kayak siluman ular kebakar tuh.
Aman di kampung.
Ya bener, aman sekarang lah.
Aduh, gimana pertanggungan jawab gue? Kok bisa kebakar begitu rumah?
Putri kecil.
Dewi di dalam toh.
Debbie di dalam.
Iya, kakak di sini deh.
Ada apa sih?
Kok teriak-teriak gitu, kenapa?
Mama gak kenapa-napa kan?
Mama, mama ada yang luka.
Kebakaran di mana, Ma? Kebakaran gimana sih? Nggak ada kebakaran kok.
Ini pasti dia ngasih tahu ada kebakaran.
Ah, kamu pasti dikerjain sama Bambang.
Ada-ada aja.

Aduh, bikin kaget aja Den Wisnu.
Ada apa sih, Den?
Pak Bambang tuh nelfon nelfon.
Saya bilang kalau rumah kita ini kebakaran.
Mana kebakarannya sekarang?
Sumpah yo Dan yo sumpah.
Mbok jangan berprasangka buruk sama saya toh, Den.
Saya tuh nggak pernah nelpon Den Wisnu.
Beneran yo, Den yo.
Saya nggak bercanda.
Tuh, Pak Bambang tuh nelfon saya.
Tuh mah, mah.
Lihat tuh.
Saya tuh nggak pernah nelpon Den Wisnu.
Beneran yo, Den, yo bener.
Ada yang pakai HP-mu untuk ngerjain Wisnu.
Lucu banget bercandanya, tau nggak?
Aku tuh lagi sama Dewi, Ma.
Nyuwun sewu ya Den Wisnu.
Ya udah kembali kerja.
Nyonya, nggih, nggih.
Dewi minta maaf ya sama Bapak.
Bapak jadi ngalamin seperti ini, Pak.
Ini bukan salah kamu, Nak.
Bukan salah kamu.
Kulit telur Dewi, Pak.
Kulit telur Dewi pasti.
Masih kebakar di rumah.
Putri kecil nggak perlu khawatir.
Kulit telur putri.
Aman sama Raju.
Kok bisa tahu?
Pak, ini namanya Raju.
Raju itu teman sekaligus penjaga kami.
Kita bertiga ini sebangsa.
Jadi orang tuanya Raju itu adalah.
Kepala pengawal di kerajaan kita.
Jadi sekarang kita udah gak punya tempat tinggal lagi.
aku
Aku coba telepon Rama dulu.
mama pulls her dumba
Kira-kira Sinta marah nggak ya?
Aku tadi suruh dia naik taksi.
Rama, barusan aja rumah Pak Asep dan Dewi kebakaran.
Rumah Dewi kebakaran.
Terus gimana keadaan kamu, Sinta?
Pak Asep sama Dewi gimana keadaannya?
Dewi dan Pak Asep juga selamat kok.
Sinta, kenapa rumahnya bisa kebakar?
Nanti aku ceritain ya, Rama ya.
Tapi sekarang aku, Dewi, dan Pak Asep bingung mau tinggal di mana.
Sinta, Sinta, kamu tenang dulu ya.
Aku ke sana sekarang, kamu tunggu aku ya.
Ya, makasih Rama.
Pak, Dewi, Rama bilang Rama mau ke sini.
Raju, lebih baik kamu sembunyi dulu ya.
Jangan sampai Rama curiga.
Kamu sabar ya, Wi. Jessica.